Dia masih ada di sana.
Dan jadi bos.
Terima setoran dari anak buah.
Pisang, bala-bala, tahu dicampur aja.
Kamu udah sarapan nasi kuning 3 piring.
Ini mah buat.
Ini masih pagi.
Jangan marah marah dulu.
Bos ke dalam tuh nyariin kamu. Iya, ntar juga ketemu.
Halo, Di pos. Kamu di mana? Lagi apa? Lagi santai aja, Bos. Sini.
Ada apa, Bos?
Tugas kamu nagih iuran sama jaga keamanan di pasar. Bukan duduk santai di pos.
Ya, ada apa? Saya mau minta pendapat Akang. Soal apa? Dulu saya nikahin Nining karena dia cantik, baik.
Masih muda. Terus nerima saya apa adanya. Sekarang jelek, jahat, sudah tua, terus sudah.
Nggak mau nerima kamu apa adanya. Bukan gitu, Kang. Dia masih cantik.
Tapi sekarang jadi kurang baik. Saya yang punya duit, dia yang berubah. Yang di kepalanya itu ke.
Mall, belanja baju, ke salon, terus ngorong supaya beli rumah baru kredit. Kalau istri kamu.
Beli baju, ke salon, jadi gaya, jadi cantik. Itu kan bagus. Kalau dia minta beli rumah baru, itu.
Sebetulnya rumah buat kamu juga.
Ya kan? Iya, tapi saya jadi nggak punya simpenan, nggak bisa ngumpulin modal. Saya mau bisnis saya lagi.
Ngomong sama istri kamu. Soal bisnis lele? Iya. Dia nggak setuju, dia takut saya rugi lagi. Berarti dia
Baik, dia benar. Dia takut uang kamu hilang. Berarti saya nggak bakal punya bisnis baru. Saya bakal terus.
Tetap di sini? Jangan dong, kamu kan udah niat seperti saya, pensiun.
Kenapa Ce Edo yang keluar?
Saya keluar mau nganterin baskom kosong.
Ini HP-nya udah.
Ceu Edo ngapain di sini?
Mau nganterin baskom.
Kok diem aja?
Kang, Kirani mau ketemu.
Ada apa, Teh?
Kirani perlu pendapat Akang.
Akang harus ke rumah Kang Bahar.

aku mau ke rumah kang bahar

Rumah ini umurnya udah berapa tahun ya?
Gak tahu umur persisnya.
Yang pasti rumah ini udah ada sebelum papi nikah sama mami.
Papi pernah bilang, biarpun papi bangkrut,
Gak punya uang, rumah ini gak bakal dijual.
Buat anak cucu katanya.
Tapi rumah ini bakalan kosong.
Pikirin.
Kopi.
Iya, Kang.
tunggu tidur aja deh

kayak enam puluh tahun dah
Kabar?
Duduk.
jadi calib behri

Dulu kamu sempat jadi anak buah saya.
Saya nggak pernah jadi anak buah kamu.
Saya waktu itu cuma jadi penyusup.
Atas perintah muslihat.
Waktu itu saya kalah cerdik dari Muslihat.
Kemarin di pasar ada kecopetan.
Apa urusan kamu?
Saya cuma mau mengingatkan.
Bahwa itu satu bukti.
Kamu orang yang salah.
Buat duduk di sini.
Dompetnya udah kembali.
Persoalannya bukan itu.
Tapi pasar sudah terlanjur.
Jadi tempat yang enggak aman.

apa aku ada crises keremoin
Saya nggak bisa, Teh.
Kalau Kirani besok atau lusa balik ke Jakarta,
Rumah ini kosong, gak ada yang rawat.
Kalau soal ngerawat, biar saya yang tanggung jawab.
Saya bisa nyuruh orang buat bersih bersih setiap hari.
Kenapa Kang Mus gak bisa tinggal di sini?
Akang boleh kapan aja ke sini.
Tapi nggak nyuruh Akang tinggal di sini.
Gak pernah bilang Akang boleh tinggal di sini.
Maaf Teh, saya nggak bisa.
Teteh boleh pergi.
Biar Akang yang tanggung jawab soal perawatan rumah ini.
Pengen deh punya rumah kayak Meli.
Aku juga mau, rumahnya bagus.
Bukan cuma bagus, gede, luas.
Memangnya rumah kamu kecil?
Kecil, terus sekarang jadi terasa tambah kecil.
rumah kamu nyusut
bukan nyusut bapak aku bikin usah ke cimpling

Di dalam ada yang kerja.
Terus di teras banyak jemuran kicimpring.
Rumah aku yang dulu kecil, terus pindah ke yang lebih besar.
Pindah lagi aja ke yang lebih besar.
Kayaknya gak mungkin deh.
Dulu bapak aku nggak tahu kerjanya apa.
Tapi uangnya banyak.
Bisa pindah ke rumah baru, bisa beli motor baru.
Terus kalau jajan juga gampang.
Sekarang mah susah.
Kerjanya cuma jadi tukang kecimpring.
kamu sama teh kirani
Kamu sama Teh Kirani ngomongin apa?
Mungkin Teh Kirani pamit mau ke Jakarta.
Ke Jakartanya kapan?
Hari ini atau besok?
Kamu jadi diajak?
Kalau udah tahu, cepet kasih tahu aku ya.
Yaudah, nanti telepon lagi.
Terima kasih, Mas Bro.
Yang benar comro atau combro?
Memangnya kenapa, Kang Bro?
Kalau comro itu kan oncom di jero.
Saya nggak tahu, makanya tadi saya tanya Mas Bro.
Daripada dipikirin, mending dimakan aja, Kang Bro.
Singkong parut bukan cuma bisa dibikin kicimpring.
Tapi juga bisa dibikin makanan lain.
Dikasih sambal oncom di dalamnya.
Jadi nanti selain ada kicimpring Kang Mus.
Ada juga Comro Kang Mus.
Kalau combro mah Ceu Esi atuh.
Kalau emak apa?
Tinggal oncomnya diganti sama gula merah.
Belum ada yang lucu udah ketawa.
Akang serius mau jualan comro juga?
Nggak jadi atuh ada comro Ceu Esih.
Berarti Misro emak juga nggak jadi.
Saya nggak ketawa, Kang Mus.
Yang bilang Ce Edo ketawa.
Kalau kamu punya uang, misalnya 10 juta, kamu mau usaha apa?
Kenapa nasi jamblang?
Saya pernah kerja di warung nasi jamblang, jadi pelayan, jadinya saya ngerti.
Usaha kuliner kayaknya asik juga.
Jadi tukang parkir juga enak, Bos. Cuma modal priwitan.
Kerja seperti Surip juga enak.
Cuma modal gitar butut sama suara yang gak harus merdu dan gak perlu hafal sampai satu lagu.

Halo?
Halo. Ini siapa?

Orang yang pernah disingkirkan Muslihat. Ingat?
Iya, ada apa?
Kapan kita bisa silaturahmi?
Udah makan belum?
Mau makan nggak?
Tempat biasa aja.
Yuk, tapi aku baru bisa keluar paling setengah jam lagi, masih ada kerjaan.
Udah makan siang belum?
Mau makan siang?
Mau bareng aku?
Aku udah ada janji sama yang lain.

Mau beli sepatu.
Yang kamu bilang yang jualannya ganteng.
Makasih ya.
Duduk, duduk.
Masih latihan tinju?
Saya kan udah masuk tim Porda.
Saya punya target buat jadi juara.
Saya dukung, Wan.
Terima kasih, Kang.
Tapi saya mah santai aja.
Rezeki udah ada ngatur.
Toko kita sepi terus.
Saya nggak ada maksud ngaku-ngaku.
Cuma punya rasa tanggung jawab aja.
Barusan saya cuma bercanda.
Masih jadi security?
Siang.
Saya nggak diajak.
Kamu sendiri gimana? Tinju udah bisa buat hidup? Belum, Kang. Saya masih amatir, belum profesional. Terus buat sehari-hari gimana?
Ya, bantu-bantu latihan petinju baru yang masih remaja.
Cuma seminggu dua kali.
Penghasilannya mepet banget.
Tapi minggu depan ada temen yang mau ngasih kerjaan part time di toko jeans.
Silahkan dilihat-lihat ya.
Ini juga lagi dilihat-lihat.
Saya, kamu, Jupri, Ujang, sama Kang Mus juga sama lagi berjuang dari awal.
Mudah-mudahan ke depannya jadi lebih baik buat kita semuanya.
Akang sekarang berubah.
Pesanan kamu udah ada.
Kapan mau ke sini?
nah bisa battlein nya
senang banget ada yang pakai final padahal
Kamu.
day yang akan sampai
Kerjaan kamu gimana?
Ini urusan saya.
Ada yang ditunggu?
Pokoknya bos mah tuh beres aja.
Saya lagi sedih, Kang.
Cari kerja susah.
Buat apa cari kerja?
Itu mah tanggung jawab suami.
Saya kan gak punya suami, Kang.
Kenyataannya memang begitu.
Seperti yang kamu tahu sendiri.
Dia bilang mau pensiun.
Dia masih ada di sana.
Dan jadi bos.
dia masih disana
dia masih ada disana
dia masih ada disana
Duduk manis, terima setoran dari anak buah.
Terus? Pulang bawa uang banyak.
Kamu merasa ditipu?
Mau balas dendam.
Aku kecopetan.
Sekarang kamu di mana?
Masih di Cihampelas.
Iya, ini juga lagi nunggu taksi.
Pakai angkot aja.
Angkot mah jalannya lama, banyak berhenti.
Ya udah, pakai taksi aja.
Iya, ini juga lagi nunggu taksi.
Dari tadi ditungguin gak ada yang lewat.
Ih, Om tahu aja.
Kan udah biasa.
Terima kasih, Om.
Cuma mau tanya.
Kalau mau beli kain buat bikin hijab yang murah di mana?
Belinya mau banyak.
Kamu mau jualan?
Bisa di pasar baru.
Yaudah, nanti aku ke sana.
Kak Ubed kan jualan.
Itu mah bisa dikondisikan.
Kapan Kak Ubed bisa antar aku?
Kasih kabar aja.
Ketemu di mana? Jam berapa?
Iya, sampai besok ya.
Kamu sama Diza makin deket ya?
Kecopetan apa? Dompet. Isinya apa? KTP, kartu ATM, sama uang.
Gak sering, baru dua kali.
Terus sekarang gimana?
Aku mau pulang, tapi kalau untuk jalan kaki aku nggak kuat.
Kan uangnya di dompet, dompetnya diambil copet.
Kamu pacaran sama Diza?
Enggak, Dija katanya nggak mau pacaran.
Halo?
Harga sepatu Avipas berapa?
Ada yang mau beli?
Kalau 200 bisa?
Kalau 200 mah belum bisa.
Kalau 200 mah belum bisa.
Yaudah kalau belum bisa mah.
Kamu barusan dari mana?
Nganterin lamaran kerja.
Yang bener kamu kalau diajak ngomong.
Kan sama perempuan cantik.
Masa di warung.
Jadi perempuan itu sebenarnya siapa?
Masa perempuan namanya Mahmud Abbas?
Namanya mah Iis.
Jadi Mahmud Abbas itu siapa?
Mamah muda, anak baru satu.
Permainan sudah dimulai.
Dia perlu bantuan.
distant saheb panggilan
Saeb apa kabar?
Kemarin baru ketemu.
Kabar saya baik-baik saja.
Masih nyopet dan masih salah sasaran.
Korbannya orang-orang yang berhubungan dengan keluarga Kang Bahar.
Itu bukan saya, tapi anak buah saya.
Naluri mereka belum terlatih, belum bisa mencium bahaya.
Halo. Mereka belum seperti kita.
Bukan kita, cuma kamu yang masih jadi copet.
Mereka belum seperti saya, belum memiliki pengalaman yang cukup.
Pengalaman yang
Kristal menjadi naluri.
Mereka belum terlatih.
Terlatih sehingga mempunyai refleks.
Sama seperti tentara atau atlet.
Butuh pengalaman dan latihan.
Sebelumnya terima kasih, Kang.
Kalau saya bukan sombong, sudah bisa tahu.
Mana orang yang dompetnya berisi atau kosong.
Mana orang yang aman untuk dicopet.
Atau malah sebaliknya berbahaya.
Orang yang berbahaya untuk dicopet.
Seperti kita ketahui bersama.
Di antaranya adalah polisi, tentara, atau.
Ada telepon, angkat dulu.
Kalau sekali lagi saya merepotkan.
Temennya temen saya kecopetan.
Di dalam dompet ada KTP.
Dan kartu ATM atas nama Ranti.
Sama uang sekitar 350 ribu.
Kalau copetnya teman kamu.
Dompet sama isinya harus dikembalikan.
Ke alamat yang ada di KTP.
Kalau nyopet dompet yang di dalamnya ada KTP.
Dan kartu ATM atas nama Ranti.
Sama uang sekitar 350 ribu.
Kalau kamu copet.
Atau anak buah kamu.
Dompet sama isinya harus dikembalikan.
Langsung saja ke alamat yang ada di KTP.
Kamu barusan terima telepon dari siapa?